Petang menjelang, dua orang anak bersepeda bergegas ke rumah seorang anggota TNI Angkatan Darat.
Namanya Sersan 2 TNI Nekat.
Pemilik nama unik itu berdinas sebagai Bintara Pembina Desa, Komando Rayon Militer 03 Batui.
Anak-anak itu bukan hendak datang bermain di rumah Serda Nekat.
Mereka datang untuk belajar.
Selama pandemi COVID-19, anak-anak usia sekolah dasar ini belajar secara online atau belajar dalam jaringan.
Kerap mereka tak sepenuhnya paham pada mata pelajaran tertentu.
Hal itulah yang membuat Serda nekat berinisiatif mengajar anak-anak secara langsung, tentu dengan protokol kesehatan.
Anak-anak diharuskan memakai masker selama pembelajaran berlangsung.
Kerap pula ada anak taman kanak-kanak datang.
Dibantu istri, Serda nekat mengajar menulis dan membaca serta perhitungan sederhana.
Bahkan diajarkan pula membaca Al-Quran serta hafalan surat-surat pendek.
Ada 13 orang anak di lingkungan Desa Jaya Kencana, Kecamatan Toili, Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah, yang aktif belajar.
Jam belajarnya dimulai pukul 16.
Waktu Indonesia Tengah hingga pukul 18 lebih 30 menit Waktu Indonesia Tengah. Maka itu kami berinisiatif untuk membantu intinya pengajar, guru, dan orang tua, khususnya bagi anak-anak kami yang merasa melihat keadaan ini pelajaran sekolah sangat tertinggal. Dengan itu kami mengupayakan mempedomani 8 wajib TNI, membantu kesulitan rakyat sekelilingnya.
Waktu yang diluangkan oleh Pak Babinsa untuk mengajar anak-anak kami ini merasa supaya untuk mengejar ketertinggalan pelajaran yang secara online itu. Marvin Albiono, murid kelas 6 sekolah dasar setempat, adalah salah seorang anak yang ikut.
Tatap muka diharapkan menerapkan protokol kesehatan yang ketat agar tidak menimbulkan klaster penularan baru.
Jafar Bua, Banggai, Sulawesi Tengah.